Mulai hari ini kita jualan pakai Go Barefoot.
Kata Kang Cecep, kicimpringnya siapin, dipisahin.
Kamu tahu Kang Ujang sama Kang Murad lagi ada urusan apa sama Kang Cecep?
Kita lacak mulai dari tempat parkir.
Tempat Bubun dihabisin.
Kita berangkat sekarang.
Bubun barusan telepon.
Dia di Citapen.
Mudah-mudahan bukan lagi dirawat karena patah tulang.
Satu tulang giganya patah.
Sama sendi pundaknya geser.
Gara-gara dikeroyok anak buah Remon.
Dia harus bed rest 3 bulan.
Kamu masih sama Kang Murad?
Habis ini saya telepon dia.
Saya kasih tahu soal Bubun juga.
Kondisi pasar gimana?
Terus nasib saya Mawar sama Ajun gimana?
Masih harus nunggu.
Saya, Mawar, Ajun, udah beberapa hari nggak ada pemasukan.
Mamang tanya Cecep dulu.
saya mau nunggu
Mang Murad mau tanya Kang Cecep dulu.
Baru aja mau saya telepon.
Kamu nelpon duluan.
Taslim barusan nelpon.
Dia sama teman-temannya kan udah beberapa hari disuruh tiarap dulu.
Aku.
Gak ada pemasukan.
Maksudnya dia udah mau aktif di pasar lagi?
Kenapa ditutup teleponnya?
Saya nelponnya udah selesai.
Tadi saya yang nelpon.
Saya mau ngasih tahu soal Bubun.
Tapi keburu Kang Murad nanya soal Taslim.
Si Bubun kenapa?
Satu tulang iganya patah.
Sama sendi pundaknya geser.
Gara-gara dikeroyok anak buah Remon.
Kita harus bikin perhitungan.
Saya balik lagi ke tempat kamu.
Sudah dibayar pakai aplikasi ya.
Mesin nggak ada masalah.
Besi yang udah patah.
Istri kamu gak apa-apa?
Mau nanya sama Kang Cecep dulu.
Berarti nasib kita terlunta-lunta.
Kamu gak jadi kerja di bangunan?
Kalau ada kemungkinan balik lagi ke pasar.
Saya mending balik lagi ke pasar.
Kalau ada kesempatan di tempat lain yang lebih aman.
Saya justru mau di tempat lain aja.
Waktu itu sempat cerita.
Masih inget nggak?
Saya mau kerja di leasing.
Bagian narik unit.
Dari orang yang kredit.
Begitu saya pikir-pikir lagi.
Kayaknya enakan kerja di pasar.
Gak perlu capek-capek.
Orang-orang yang dulu ngurusin parkir.
Sama iuran pedagang.
Kayaknya udah gak bakal balik lagi.
Iya, saya takut.
Padahal kamu keponakannya.
Dia kalau marah.
Kadang-kadang bukan cuma mulutnya.
Dijelasin aja, nggak usah dicontohin.
Bilang sama kamu.
kamu di dalam
Iya.
Mulai hari ini kita jualan pakai GoBarefoot.
Kata Kang Cecep, kicimpringnya siapin, dipisahin.
Kamu tahu Kang Ujang sama Kang Murad lagi ada urusan apa sama Kang Cecep?
Kita lacak mulai dari tempat parkir, tempat Bubun dihabisin.
Kita berangkat sekarang.
Kamu gak tahu Kang Cecep pergi ke mana?
Kang Cecep sering pergi sama temen temennya.
Memangnya Kang Cecep ada bisnis lain?
Nggak tahu.
Saya sama Yayat lagi di pasar.
Udah setengah jam.
Temui pengelola pasar.
Setelah itu, mulai besok orang kita yang ada di sana.
Kita ketemu pengelola pasar.
Terusin kerjaan kamu.
Ya, makasih, Pak.